Inilah kondisi dua ruang kelas Sekolah Dasar Negeri Jatiwangi 3.
Yang berlokasi di Kampung Bojong, Desa Jatiwangi,
Kecamatan Jatisari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Kondisi atap sudah nyaris roboh.
Dengan sebagian balok kayu penyangga atap sudah ambruk karena lapuk.
Plafon ruang kelas juga sempat berjatuhan.
Saat kejadian, siswa yang tengah berada di ruangan langsung berlarian.
Sehingga tidak ada siswa yang tertimpa.
Peristiwa ini terjadi pada Senin pagi kemarin.

Potret memprihatinkan dialami para siswa di SD Negeri Pecinan,
Kota Cilegon, Banten.
Di hari pertama masuk sekolah ini,
Sejumlah siswa tampak berusaha tetap fokus.
Menyimak materi yang diberikan guru mereka.
Meskipun harus belajar di lantai.
Tanpa kursi dan meja belajar.
Kondisi seperti ini juga dirasakan siswa kelas lainnya.
Banyak ruangan yang kondisinya mengkhawatirkan.
Atap banyak yang rapuh hingga plafon jebol.
Pihak sekolah berharap adanya perhatian dari dinas terkait.
Karena kondisi bangunan sekolah yang tidak layak.
Bisa membahayakan para siswa.
Inilah kondisi ruang perpustakaan di SD Negeri Duren 3.
Di Kecamatan Pilangkenceng, Kabupaten Madiun.
Sejak beberapa tahun ini kondisinya rusak parah.
Bukan hanya atap bangunan.
Tembok yang terbuat dari batu bata.
Ini juga sudah banyak yang runtuh.
Kondisi ini sudah sangat mengkhawatirkan.
Selain rusak parah di bagian atap,
Kuda-kuda penyangga bangunan juga sudah lapuk.
Sehingga harus disangga dengan tiang bambu.
Pihak sekolah telah mengajukan proposal perbaikan.
Ke Dinas Pendidikan dan Kebudayaan setempat.
Namun hingga saat ini, upaya perbaikan tak kunjung terrealisasi.
Kondisi serupa juga dialami SD Negeri 2 Duren.
Bagian bangunan perpustakaan.
Kanan dan kiri sudah jebol.
Saat ini bangunan pun sudah beralih fungsi menjadi gudang.
Tim Liputan CNN Indonesia.